Masih terbelahnya sikap di internal Partai Persatuan Pembangunan jelang Pilkada serentak 2017.
Jelas mengguncang peta politik nasional.
Setelah dianggap sudah berislah, ternyata P3 kubu Jan Faridz juga memberikan dukungan.
Bagi calon yang akan berlaga di pilkada.
Tidak hanya di ibu kota, tapi kubu Jan Faridz mengklaim juga mengajukan 76 pasangan calon.
Di berbagai daerah.
Akankah manuver politik ini akan mengubah peta dan wajah politik nasional?
Sekonyong-konyong, Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menggoncang perhatian.
Sekaligus peta politik dukungan di Pilkada serentak 2017.
Deklarasi dukungan P3 kubu Jan Farid kepada pasangan Ahok Jarot.
Seakan ingin menunjukkan bahwa P3 kubu Muktamar Jakarta masih eksis.
Meskipun tidak memegang legitimasi hukum dari Kementerian Hukum dan HAM.
Namun P3 pimpinan Jan Farid mengklaim mesin partai masih berjalan normal.
Hingga tingkat daerah.
Kendati tidak bisa secara resmi mengusung Ahok Jarot.
Jan Farid yakin kepengurusannya termasuk Abraham Lunggana atau Haji Lulung.
Akan solid memenangkan pasangan ini di ibu kota.
Tidak hanya di ibu kota, berbekal putusan Mahkamah Agung,
Jan Farid mengaku secara resmi telah mengusung 76 calon kepala daerah.
Di Pilkada serentak 2017 mendatang.
Kita punya DPW, kita punya PAC.
Kita punya ranting.
Mereka lah nanti yang menjadi tim kita untuk turun di lapangan.
Ketua DPW kita itu Haji Lulung.
Haji Lulung kabarnya menolak, Pak.
Kita di 76 tempat kita ikut mendukung.
Secara formal atau secara informal, Pak?
Kalau ini kan secara informal karena memang pendaftaran sudah ditutup ya bang ya.
Saya secara formal yang ini sesudah ditutup.
Yang lain sebelum. Sebelum. Yang lain.
terima kasih pak
Romi menepis pecahnya internal partai akan berdampak pada suara dukungan calon yang diusung.
Mereka menegaskan mesin partai solid untuk bekerja memenangkan Agus Yudhoyono dan Silviana Murni.
Tentu fokus kita, kita mengalir saja bahwa kita sudah mencalonkan mendukung Agus dan Silvi.
Maka kemudian kita fokus bekerja untuk menyukseskan itu dengan elemen yang kita miliki.
Terus ada orang nanti di lapangan.
Kami tidak mendukung Agus Silvi.
Dia berbaju P3, pakai DPP P3 yang bukan DPP-nya Romi.
Ya, sebenarnya secara hukum itu sudah salah.
Kendati Kementerian Hukum dan HAM masih mengkaji kemungkinan P3 Djan Faridz mendapatkan pengakuan.
Namun KPU Provinsi DKI Jakarta menegaskan hanya mengakui dukungan P3 kubu Romi.
Dengan alasan kepengurusan P3 Muktamar Islah yang memiliki SK dari Kemenkumham.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lawli memberikan sinyal surat keputusan Kemenkumham.
Atas kepengurusan P3 kubu Romahur Muzi dapat ditinjau ulang.
Namun Menkumham menepis tudingan adanya lobi politik dalam proses peninjauan ulang SK.
Atas kepengurusan P3 kubu Romi tersebut.
Bu, nggak ada urusannya dengan politik.
Nggak ada urusannya dengan politik.
Tiba-tiba dia masukin.
Dia bilang, saya ada novum baru nih.
Tadi juga beliau minta ketemu.
Saya bilang saya ada rapat di DPR.
Jadi dia bilang saya ada hal yang baru.
Ada pendapat mantan hakim konstitusi.
Ada beberapa pakar dia masukin ke saya.
Gitu kan, analisis baru tentang ini.
Dan memang SK yang ke Pak Romi kan sedang digugat di PTUN.
Banding lagi dia.
Selalu melihatnya dari perspektif yuridis.
Tidak ada politiknya.
Jangan masukin biar apa?
Enggak kan mungkin.
Setiap orang mempunyai hak untuk mengajukannya.
Tapi kan tidak boleh langsung, oh ini begini.
Makanya saya katakan ya kita terima, kita kaji dengan baik.
Kalau memang mempunyai dasar hukum yang kuat.
Kalau memang punya ini ya kita lihat aja.
Persoalannya, jika KPU hanya mengakui dukungan partai politik yang disahkan oleh Kementerian Hukum dan HAM,
Kenapa pemerintah justru berpikir ulang untuk mengkaji keabsahan surat keputusan untuk kubu Romi?
Apakah ini karena manuver kubu Jan Farid yang secara terbuka mendukung pasangan Ahok Jarot?
Kita nantikan kelanjutan drama politik Partai Kabah yang tak kunjung usai ini.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, seperti tadi.
Sangka dinamika dukung-mendukung dalam Pilkada DKI berimbas pada berlanjutnya konflik internal di tubuh Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Meski telah mengantongi SK Menkumham dan bergabung dalam koalisi pemerintahan Jokowi yang berkuasa saat ini,
Kubu Romahur Muzi belum bisa benar-benar bernafas lega.
Apakah karena P3 kubu Romi tidak mendukung kandidat petahana Ahok Jarot dalam Pilkada DKI?
Sehingga dinilai masih ada celah SK Menkumham bisa beralih kepada kubu Djan Faridz.
Yang selama ini dikenal menjadi seterunya dan kebetulan.
Telah mendeklarasikan menjadi pendukung kandidat petahana dalam Pilkada DKI.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Arsul Sani, Sekjen DPP P3 di bawah Ketua Umum Romahur Muzi.
Kemudian ada Humphrey Jemat, Wakil Ketua Umum P3 di bawah Ketua Umum Jan Farid.
Selamat malam, Pak Amri.
Baik, terima kasih.
Kemudian ada Bayu Dwi Anggono, akademisi hukum tata negara Universitas Negeri Jember yang tersambung melalui Skype.
Selamat malam, Mas Bayu.
Malam, Mas Indra.
Malam Pak Hadi Jemat.
Iya, selamat malam Mas Bayu.
Baik, saya akan mulai terlebih dahulu dari Pak Hamri Jemat.
Jadi sebenarnya ingin mengklarifikasi, ini bukan bentuk mahar politik.
Karena kemudian mumpung P3-nya Mas Romi ini lagi mendukung yang beda dengan apa.
Sebenarnya kita tahu bahwa yang dekat dengan kandidat petahana pemerintah adalah dekat dengan kandidat petahana ini.
Lalu kemudian.
P3 kubu Pak Jan Faridz ini lalu masuk untuk mendukung itu untuk meraih simpati begitu.
Bukan, bukan seperti itu.
Begini, mudah kita melihatnya bahwa ini bukan mahar politik dalam konteks ini tukar menukar untuk SK pengesahan, gitu kan? Ya, atau barter begitu ya.
Bukan seperti itu.
Bukan, sama sekali bukan.
Itu mudah kok menilainya.
Karena ini masalah P3 ini sudah lama.
Kita sudah mendapatkan putusan pengadilan yang berkekuatan hukum tetap.
Dari putusan kasasi Mahkamah Agung itu sejak 2 November 2015.
Dan kita sudah mengajukan beberapa kali juga permohonan untuk mendapatkan pengesahan kepada Menteri Hukum dan HAM.
Dan sudah juga beberapa gugatan kita lakukan. Ini agak susah karena.
Termasuk juga di Mahkamah Konstitusi.
Jadi ini masalah yang sudah berjalan cukup lama.
Nah, memang kurang diperhatikan oleh banyak pihak.
Termasuk persoalan ini berjalan. ketika proses ini
Nah, mungkin munculnya ini berkaitan dengan persoalan pilkada DKI Jakarta.
Jadi bertepatannya ini karena bukan karena ini ya, kesengajaan begitu ya?
Nggak ada sengajaan.
Memang terus terang kita kan terakhir waktu deklarasi itu kan juga buat ini nota kesepahaman.
Tapi memang benar ketika proses hukumnya sedang berjalan pun.
Lalu ada momentum pilkada, ah merapat ini.
Mumpung P3-nya Mas Romi tidak sedang segaris nih dengan kekuasaan begitu.
Bukan begitu?
Enggak, kita memang punya pilihan untuk mendukung Ahok Jarot.
Karena kita anggap dia bisa melaksanakan apa yang menjadi keinginan.
Program untuk umat Islam dan juga program untuk masyarakat secara luas.
Kalau misalnya begini, ini bentuknya klarifikasi terus ya. Karena
Karena supaya masyarakat bisa melihat jawaban dari Pak Amri.
Ketika misalnya P3-nya Pak Romi atau yang juga Pak Arsul ini mendukung Ahok Jarot.
Maka juga akan mendukung yang sama?
Nah, kalau kita memang melihat bahwa Ahok Jarot itu punya katakanlah ya aspirasi yang sesuai dengan kita.
Ya tentu kita akan punya penilaian juga yang tidak berbeda.
Walaupun ketika itu misalnya.
P3 nya Mas Romi ini juga mendukung Ahok Jarot misalnya.
Maka P3 dari Pak Jan Farid juga akan ikut.
Begini, dukungan terhadap Ahok Jarot itu tidak muncul tiba-tiba.
Ini sebenarnya sudah cukup lama.
Dan kalau kita lihat ke belakang, yang namanya Pak Jan Farid ini udah punya hubungan cukup dekat.
Terus terang 2012 pada waktu Pak Jokowi dan Ahok ini maju.
Itu justru yang banyak katakanlah memberikan kontribusi.
Bahkan rumahnya sendiri itu dijadikan.
Posko itu adalah Pak Jan Farid.
Jadi kita bisa lihat ke belakang ini sebenarnya.
Jadi jangan dibilang Pak Jan Farid baru muncul.
Dia justru dari beberapa katakanlah ya.
Pilkada DKI Jakarta dia sudah muncul sebelumnya.
Pertanyaan saya sederhana.
Katakanlah misalnya Pak Romi.
Kubu Pak Romi ini atau Pak Arsul Sani ini.
Juga misalnya saat ini mendukung kubu.
Mendukung kandidat Ahok Jarot.
Maka akan sama juga dukungannya.
Yang dilakukan oleh Pak Jan Farid?
Kubu Pak Jan Farid dan Pak Ampri ini?
Kenyataannya kan dia nggak mendukung Ahok Jarot.
Nah, itu dia makanya.
Jadi kalau kita menentukan sikap kita.
Itu kan nggak ada salahnya.
Kita juga nggak mempersoalkan.
Untuk kubunya Romahur Muzi itu mendukung Agus Silviana.
Tapi kita merasa kenapa kita mendukung Ahok Jarot dipersoalkan.
Jadi yang ingin ditanyakan ini.
Dukungan Anda benar benar karena memang soal kriteria seperti yang Anda sebutkan tadi.
Maksud saya bukan dari apa.
Justru yang banyak mempersoalkan itu dari pihak Romahur Muzi.
Nah, itu pertanyaan saya selanjutnya ya.
Saya masih penasaran.
Karena yang di luar berbicara seperti ini.
Kubu Pak Jan Farid ini asal berbeda aja sama kubunya Romi.
Mereka dukung siapa, kita dukung yang lain begitu.
Bukan seperti itu?
Ini kan semuanya punya konsekuensi.
Apa yang dilakukan oleh pihak Romahur Muzi juga tentu ada konsekuensinya.
Kita mendukung Ahok Jarot juga ada konsekuensinya.
Kalau kemudian untuk itu kita mengajukan permohonan pengesahan.
Dari dulu juga kita sudah ajukan.
Tetapi kalau kita lihat perkembangan sekarang.
Pengajuan permohonan pengesahan ini ternyata direspon cukup positif.
Statement-statement yang dikemukakan oleh Menkumham.
Itu udah jelas ya, sangat positif untuk kita.
Sekarang ini Anda menyebutnya sangat positif.
karena kalau kita lihat sebelumnya perdebatan p tiga ini
Anda sangat menilai sangat tidak positif terhadap Menkumham.
Ya, pada waktu itu mungkin beliau belum melihat secara jelas.
Tapi sekarang ini kan.
Satu, beliau sendiri bilang sudah dikaji.
Kedua, mendengarkan juga.
Nah, ini yang belum ada.
Ya, dulu, sekarang timbul.
Yaitu pendapat-pendapat dari ahli hukum tata negara.
Bahkan juga disebutkan dari mantan hakim konstitusi.
Nah, jadi menurut kita sekarang ini lebih objektif.
Nah, kalau itu memang sesuai, Yang sebelumnya objektif ya.
Sebelumnya nggak objektif ya?
Kita nggak tahu apa penilaiannya.
Sekarang ini mengambil penilaian pertimbangan dari pihak luar.
Karena dasarnya itu adalah sudah ada putusan pengadilan.
Bagaimana Pak Arsul Anda melihat ini?
Posisinya sekarang kayaknya kebalik ya Pak Arsul ya.
begitu ya setuju anda
Kita ini zaman sekarang ini hidup di rumah kaca.
Masyarakat itu bisa melihat.
Jadi apa pun kita mau bungkus.
Dengan kata kata, dengan kalimat, dengan gaya berkomunikasi apa pun.
Tapi sebuah ketulusan pun karena kita ada di sebuah dunia yang merupakan rumah kaca.
Itu akan bisa dilihat.
Apakah itu tulus, apakah itu yang sebenarnya, atau itu bahkan merupakan sebuah kebohongan.
Jadi maksud Anda apa?
Apalagi kalau di rumah kaca itu kebetulan dikaitkan dengan sebuah rangkaian peristiwa yang serba kebetulan.
Serba kebetulan itu seperti ini kalau dalam kasus P3 ini.
Jadi Anda tidak percaya ini kebetulan ya?
Ya, ini serba kebetulan. Oh, serba kebetulan.
Serba kebetulan itu seperti ini.
Saya mengajukan permohonan pengesahan.
Kemudian saya mendukung Jarod.
Ahok Jarot, pasangan Ahok Jarot gitu.
Itu peristiwa yang serba kebetulan.
Kenapa kok tidak mengajukannya itu dulu?
Sebab itu kan ada rangkaian ya.
Mengajukan permohonan pengesahan atas dasar apa yang disebut putusan 601.
Itu kan sudah dilakukan sebelumnya.
Dan karena kemudian dan sudah dijawab, sudah direspon pada tanggal 31 Desember tahun 2015 oleh Pak Menteri Hukum dan HAM.
Dan kemudian setelah direspon tidak dikabulkan, ketika Pak Menteri Hukum dan HAM itu mengambil kebijakan kebijakan lain.
Misalnya menerbitkan SK yang memperpanjang kepengurusan Bandung.
Disertai dengan kemudian katakanlah itu merestui muktamar pemerintah.
Dan kemudian mengeluarkan SK baru.
Itu semua sudah dilakukan.
Dan artinya kemudian dipilih jalan hukum.
Jalan hukum itu sekarang sedang berjalan.
Yang di PN Jakarta Pusat gugatan beliau sudah ditolak.
Kemudian yang sekarang di PT UN Jakarta sedang berjalan.
Tiba-tiba belok lagi.
Dengan permohonan yang baru yang bersamaan dengan Ahok.
Ini permohonan baru berarti.
Permohonan baru lagi.
Bukan kebetulan dong Pak.
Nah, itu yang saya sampaikan.
Itulah peristiwa yang serba kebetulan.
Yang kalau masyarakat awam di rumah kaca.
Di dunia yang merupakan rumah kaca itu sudah akan bisa menyimpulkan.
Jangan diulang-ulang, nanti ada jawabannya.
Bagaimana jawabannya Pak Amri?
Jadi begini, kalau dibilang itu katakanlah baru, enggak dong.
Tadi aja udah dibilang.
Bahwa dari dulu juga sudah diajukan untuk itu.
Tapi waktu saat itu sikap Menkumham belum mempertimbangkan faktor.
Seperti katakanlah pendapat dari ahli hukum.
Tidak mendapatkan.
Belum pada saat itu, belum diminta.
Nah, juga saya mau pengen bilang begini.
Bahwa sebenarnya di setiap SK ya yang diberikan.
Jadi Pak Arsul pasti tahu itu.
Ada pasti poin menyatakan apabila di kemudian hari terjadi kekeliruan.
Maka SK pengesahan itu dapat diperbaiki.
Jadi SK ini bisa diperbaiki.
Bisa untuk itu.
Kalau ada kekeliruan.
Persoalannya bagaimana membuktikan kekeliruan itu.
Justru dilihat sekarang.
Karena kembali lagi Pak Menteri sendiri sudah bilang.
Ini ada putusan pengadilan yang telah berkuatan hukum tetap.
Lah, menterinya sendiri sudah mengakui kok untuk itu.
Tapi sekarang ditambah pendapat dari luar.
Nah, yang dibilang katakanlah tidak apa yang kebetulan itu.
Yang katakanlah quote unquote misalnya dicurigai.
Karena masalah Ahok Jarot.
Kalau ini belum masalah.
2 tahun yang lalu saja sudah masalah.
Jadi Anda tidak setuju disebut itu serba kebetulan?
Bisa dong, nggak bisa.
Kecuali kalau dadakan muncul persoalan ini.
Ini nggak dadakan.
Pengajuan baru tadi?
Kalau kita mau mengacu.
Kita mau ngajukan boleh setiap saat, kapan saja.
Dan kalau menterinya menanggapi. kenapa tidak 2 bulan yang lalu?
Atau sebulan yang lalu.
Loh, nggak ada masalah.
Kita kan melihat Atau kok tidak setelah ini?
Loh, itu hak kita. Pilkada DKI. Nah,
Tidak bisa orang lain mendikte kita.
Kita yang menentukan.
Kita yang bisa menilai kapan harus kita ajukan.
Kalau mau dikaitkan dengan Ahok.
Itu kan penilaian orang lain, betul kan?
Tapi kan sah sah aja.
Kapan kita mau ajukan.
Kapan kita mau milih Ahok, Jarot.
Betul kan? Ya. Tapi ini kan kembali kepada Pak Menteri.
Dan kita nggak usah sampai mendikte Pak Menteri untuk soal ini.
Jadi Pak Menteri posisinya sekarang sangat positif ya di mata Anda ini?
Kalau sudah permohonan kita dipelajari.
Dan juga memang sudah ingin mendapatkan juga pertimbangan dari para ahli hukum.
Itu kan cukup positif.
Nanti kita akan bicara soal SK ini ke pakar hukum tata negara.
Tapi kita harus jeda dulu ya, Mas Bayu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita lanjutkan.
Saat ini saya ingin melihat dari perspektif hukum tata negara.
Mas Bayu, mungkin bisa Anda jelaskan tadi.
Ini perdebatannya tadi soal SK.
Ketika kemudian SK ini akan ditinjau kembali.
Seperti apa sih syarat syarat sebuah SK ini kemudian bisa ditinjau kembali?
Pak Amri tadi mengatakan bahwa dalam SK itu ada poin.
Bisa diperbaiki jika ada kekeliruan.
Artinya masih ada celah ini berubah kepengurusan P3.
Ya, Mas Indra.
Jadi pertama saya perspektifnya.
Bukan rumah kaca seperti Pak Arsul Sani.
Saya perspektifnya adalah rumah Indonesia sebagai negara hukum.
Jadi dalam konteks ini.
Menteri Hukum Asasi Manusia itu adalah pejabat administrasi pemerintahan.
Atau pejabat tata usaha negara.
Di mana dalam menjalankan tugas-tugas pemerintahan.
Itu membuat sebuah keputusan tata usaha negara.
Yang sifatnya kita sebut sebagai basicing.
Sejak tahun 2014.
sejak ada undang undang nomor tiga puluh tahun dua ribu empat belas tentang
Tentang administrasi pemerintahan.
Di pasal 64.
Jelas mengatur sebenarnya sebuah keputusan tata usaha negara.
Atau KTUN, dalam hal ini adalah SK pengesahan Partai Persatuan Pembangunan.
Dengan Ketua Umum Romahur Muzi.
Itu sebenarnya kalau mengacu ke pasal 64 ayat
Sebuah keputusan tata usaha negara.
Itu dapat dibatalkan.
Atau bahasa mungkin oleh pejabatnya adalah ditinjau ulang.
Sepanjang mengandung pertama.
Kedua, cacat wewenang.
Ketiga, cacat substansi.
Siapakah yang boleh untuk kemudian meninjau ulang itu?
Pasal 64 ayat 2 atau ayat 3 berikutnya.
Menjamin bahwa ada tiga yang berwenang untuk meninjau ulang hal tersebut.
Pertama, pejabat yang membuat keputusan tata usaha negara itu sendiri.
Dalam hal ini adalah Menteri Hukum Asasi Manusia.
Yang kedua, atasan pejabat berarti Presiden Republik Indonesia.
Yang ketiga barulah pengadilan.
Yaitu Pengadilan Tata Usaha Negara.
Artinya kalau Mas Indra menanyakan dalam aspek hukum administrasi negara.
Apakah mungkin sebuah SK itu dilakukan peninjauan?
Saya pikir mungkin sepanjang syarat syarat yang diatur di Undang Undang Administrasi Pemerintahan terpenuhi.
Dalam hal ini mengandung cacat wewenang, cacat prosedur, dan cacat substansi.
Seperti itu, Mas Indra.
Oke, baik. Kalau Anda melihat dari konteks P3 ini.
Anda melihat ada tidak yang memenuhi tiga tadi itu?
Pertama, yang boleh menyatakan hal itu adalah.
Satu pejabat yang membuat keputusan itu sendiri.
Kemudian atasan pejabat atau pengadilan.
Dalam hal ini saya memberikan apresiasi kepada dua kubu Partai Persatuan Pembangunan.
Yang saat ini hadir di studio CNN.
Karena menempuh jalan konstitusional atau jalan hukum dalam menyelesaikan sengketa ini.
Yaitu dengan mengajukan gugatan ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Sekaligus saat ini saya dengar mengajukan judicial review undang-undang pilkada ke Mahkamah Konstitusi.
Artinya jalan penyelesaiannya harus kita hormati.
Ini adalah jalan konstitusional, yaitu jalan hukum.
Ini adalah pembelajaran hukum yang baik bagi warga negara Indonesia.
Kalau saya kemudian ditanya apakah ini mengandung salah satu dari tiga unsur tadi,
Saya pikir yang bisa menilai adalah satu pejabat itu sendiri, atasan atau pengadilan.
Tapi posisi saya adalah gini, Mas Indra.
Kalau kita mau mengambil penyelesaian hukum, jangan setengah-setengah.
Artinya sejak awal kalau kita emang mau menyelesaikan secara hukum.
Itu yang harus kita pilih.

Ambil jalan hukum, tapi masih ada unsur-unsur politik untuk.
Politik maksudnya ya.
Ya, artinya kalau memang putusan pengadilan mengatakan A, ya laksanakan A.
Putusan pengadilan mengatakan B, ya laksanakan B.
Jangan kemudian ditafsirkan lagi.
Saya pikir 2 tahun sengketa Partai Persatuan Pembangunan ini.
Kepengurusan Partai Persatuan Pembangunan ini.
Karena kerasnya, karena derasnya unsur-unsur politik dalam menyelesaikan persoalan ini.
Karena sebenarnya menurut saya.
Kalau kita mau berpegang teguh pada putusan-putusan hukum.
Sejak awal sebenarnya tidak akan sepanjang ini.
Kasus penyelesaian persoalan Partai Persatuan Pembangunan ini, Mas Indra.
Oke, baik Pak Ampri.
Saya ke pertanyaan sederhana tadi seperti yang sempat disinggung sendiri sama Pak Arsul sebenarnya.
Katakanlah Anda kemudian ini bukan mahar.
Tapi katakanlah begini, nanti akhirnya SK pun tidak berubah gitu.
Tidak diberikan kepada kubu Jan Farid di kubu Anda begitu.
Tetap ini kemudian Anda masih akan mendukung Ahok Jarot?
Jadi begini, tadi saya mau menyambung sedikit ya, nanti akan ke sana juga.
Itu memang benar yang dikemukakan.
Bahwa segala sesuatunya itu kalau menyangkut SK itu kewenangan dari Menteri Hukum dan HAM.
Dan sepanjang yang kita ketahui dalam undang-undang administrasi pemerintahan.
Itu keputusan dari pejabat tata usaha negara tidak boleh bertentangan dengan putusan pengadilan yang telah berkekuatan hukum tetap.
Nah, ini satu poin yang sangat kuat sekali.
Nah, untuk itulah.
Maksudnya SK nanti melihat putusan MA.
Karena putusan MA itu sudah berkekuatan hukum tetap dan jelas menyatakan bahwa yang sah itu adalah pengurusan yang
Muktamar Jakarta yang dipimpin oleh Haji Jan Farid ya.
Nah, jadi dengan dasar seperti itulah ya kita setiap kali beberapa kali mengajukan permohonan.
Termasuk yang terakhir ini juga.
Jadi dengan demikian ya kita sebenarnya tidak mempersoalkan soal nanti katakanlah dikaitkan dengan Ahok Jarot.
Terus kemudian bagaimana nanti katakanlah apa.
Putusan daripada Menteri Hukum dan HAM setelah pengajuan ini.
Tetapi kan perjuangan ini bukan pertama kali.
Kita sudah teruji selama 2 tahun ini.
Dan sekarang dibuka oleh menteri untuk mendapatkan katakanlah penilaian yang lebih objektif lagi.
Dibukanya persis ketika deklarasi dukungan.
Bagus, itu betul kan?
Saya ingin mengulang ulang pertanyaan itu karena Ya, boleh.
Jadi sebenarnya kalau kita sih tentu kan nggak bisa memastikan.
Tapi kita sudah melakukan berbagai macam upaya.
Betul yang tadi dibilang.
Upaya yang dilakukan adalah upaya melalui pengadilan.
Dan itu kita sudah dapatkan.
Tapi Mas Bayu tadi pendapatnya kalau memang pengadilan hukum ya hukum saja konsisten.
Tidak perlu ada unsur politik seperti misalnya dugaannya adalah disampaikan soal.
Pak Hamre ini sedang mengajukan gugatan atas SK yang sekarang loh. Sebentar, bentar. Gitu loh.
Sekarang ini putusan hukumnya kan sudah ada.
Nah, sekarang tinggal kewenangan menteri untuk memakai putusan hukum itu. Itu aja sekarang.
Tapi coba tanya kepada Pak Arsul ini, punya nggak dia putusan pengadilan yang memberikan pengesahan kepada dia? Nggak ada.
Pak Amir sudah nanya dijawab sendiri. Saya udah tahu.
Tahu jawaban Pak Arsul bagaimana? Ya, jadi begini. Sudah ada prinsip bahwa kalau putusan pengadilan itu harus dilaksanakan. Kalau putusan pengadilan itu tentu memenuhi syarat-syarat hukum.
Nah, persoalannya adalah putusan Mahkamah Agungnya Pak Hamre yang nomor 601 itu punya problem.
Ada problem kalau dikaitkan dengan kasus P3 ini.
Pertama, dalam putusan MA itu ya, Pak Jan Farid, Pak Dimyati itu bukan pihak yang gugatannya dikabulkan.
Kedudukan kedua beliau itu sama dengan kedudukannya Pak Romi, Pak SDA, tergugat.
Pihak yang dikabulkan gugatannya namanya seorang kader namanya Kamil Majid, ya.
Itu diam, tidak mengajukan permohonan eksekusi.
Bahkan kemudian ikut muktamar, ikut proses islah, masuk dalam jajaran kepengurusan yang sekarang yang sudah di SK kan oleh Pak Menteri, yang sekarang lagi digugat oleh Pak Hamid.
Pak Romi maksudnya ini.
ya dikubunya pak romy
Sebenarnya yang memenangkan gugatan kader itu.
Iya, kader itu.
Bukan Pak Jan Farid, bukan Pak Dimyati yang digugat.
Sedangkan ini putusan perkara perdata.
Kalau yang namanya putusan perkara perdata itu hanya tentu yang berhak dapat keuntungan itu adalah yang mendapatkan yang gugatannya dikabulkan itu.
Itu yang harus.
pihak lain tidak bisa
Pihak lain tidak bisa dong.
Kalau misalnya ya Mas Indra yang dikabulkan, terus di dalam putusan yang dituntut Mas Indra itu ada keuntungan untuk saya, terus kok saya yang mohon?
Itu secara prinsip hukum perdata.
Jadi hanya Hukum acara perdata.

Yang kedua, Pak Menteri Hukum dan HAM itu bukan pihak dalam perkara itu.
Itu yang kedua. Yang artinya adalah hubungannya adalah? Ya.
Kalau dia bukan pihak, dia tidak bisa dipaksa untuk melaksanakan putusan itu karena ini perkara perdata.
Bukan perkara judicial review, bukan perkara PT UN yang ditujukan kepada Pak Menteri.
Ini perkara antar para pihak yang di mana Pak Menteri bukan pihak, pemerintah bukan pihak.
Tapi untuk menentukan SK itu dari P3.
Yang lebih penting lagi, kan di dalam putusan itu memang disebut adanya sebuah akta yang memuat susunan kepengurusan yang dinyatakan sah.
Tetapi akte itu kemudian oleh Pak Jan Farid sudah dirubah.
Sudah dirubah itu dengan pada tanggal 30 Oktober 2000.
Nah, karena itulah oleh Pak Menteri sudah dijawab.
Anda kok mengajukan permohonan apa?
Pengesahan atas dasar putusan MA.
Padahal Anda sudah ubah sendiri ini aktanya, itu satu.
Karena itulah Pak Menteri mengeluarkan SK baru, apalagi setelah ada proses islah.
Dan di dalam proses islah itu Pak Hamre hadir waktu itu.
Cuma nggak ikut menandatangani karena yang ikut menandatangani ini adalah Pak Dimyati.
Kalau hadir artinya apa? Apakah sudah artinya?
Artinya ada setelah ada putusan ma.
Ya.

Proses mediasi.
Mediasinya yang mimpin juga Pak Menteri pada saat itu.
Mediasi itu menghasilkan 5 poin.
Antara lain kesepakatan islah.
Istilah itulah yang jadi.
Dasar dilakukannya oleh muktamar.
Sekarang begini ya.
Mulai dari ini dulu.
Putusan ma itu ada problem tadi.
Bahwa bukan Pak Jan Farid yang melakukan gugatan sebenarnya.
Ada problem itu semuanya.
Karena putusannya sudah terang benderang kok ya.
Ya, putusan semua ada di situ sebagai via.
Pak Jan Farid sendiri sebagai tergugat.
Romahur Muzi juga sebagai tergugat.
Nah, kalau kemudian ada pihak lain yang sebagai penggugat intervensi.
Nah, kemudian ada putusannya yang sangat kuat.
Yang pertama menyatakan bahwa.
Muktamar Surabaya yang dipimpin oleh Romahur Muzi itu tidak syah dengan segala akibat hukumnya.
Itu telak itu.
Nah, Muktamar Jakarta yang dipimpin oleh Jan Farid itu sah.
Oh, nggak ada putusan itu.
Yang ada adalah putusan mengesahkan.
Enggak, dalam pertimbangan ada.
Jangan dulu, saya jelasin dulu.
Kita bicara ini.
Kita jelasin, jangan dipotong, jangan dipotong. Saya jelasin.
Baik, baik.
Kalau saya jelasin jangan dipotong.
Ya. Tapi ada, tidak sah yang. nah, semuanya ada
Sekarang begini aja Pak Indra.
Loh, kalau menteri sekarang menerima permohonan kita mengkaji, pasti ada sesuatu dong dari putusan 601 yang dilihat Pak Menteri benar.
Ya. Itu yang kita ingin.
Endingnya aja, kita lihat endingnya aja sekarang.
Kita lihat endingnya aja.
Sekarang Pak Menteri minta kajian yang lebih kuat lagi dengan mengundang pakar-pakar, betul kan?
Ya nggak salah dong Pak Menteri.
artinya ada yang salah maksudnya seperti itu
Iya, apalagi ada poin yang menyatakan bahwa ya kalau ada kemudian hari ada kekeliruan ini bisa diperbaiki.
Saya ingin kembali ke yang itu.
Karena ini kan nanti kan jadi penilaian ada yang salah atau tidak kan.
Kita tidak bisa masuk ke sana dulu, makanya kita harus uji ini kebenarannya kan. Iya.
Jadi dalam putusan MA saat itu disebutkan.
Muktamar Surabaya di bawah Romahur Muzi itu tidak sah.
Ya ada.
Kemudian ada Muktamar Jan Farid sah.
Di mana?
Itu ada disebut.
Tetapi
Waktu pakar-pakar juga sudah memberikan pendapat, itu semuanya sudah mendukung.
Karena akan berbeda sekali ketika ada pernyataan.
ini tidak akan sembarangan
Ini pakar-pakar Tidak ada.
Silakanlah Pak Hamre tuntaskan.
Tapi kalau versinya dari Arsul Sani sih, ya jelas aja dia menyalahkan dan dia mengaburkan segala sesuatunya.
Begini, putusan pengadilan itu ingat ya, kemarin aja baru Profesor Aswanto bilang.
Putusan pengadilan yang inkrah itu harus dihormati.
Tidak bisa dihiraukan atau tidak bisa diperhatikan.
Untuk itu kemarin dalam.
Tapi penggugatnya ke bawah mati.
Harus dihormati terhadap pihak yang gugatannya dikabulkan.
Itu dulu harus dipahami.
Kalau Pak Indra itu yang dikabulkan, iya, kok terus yang mohon saya.
Apa hak saya untuk mau?
Itu yang harus.
Karena ini perkara perdata.
Ini semuanya sudah diperiksa di Mahkamah Agung.
Ya, Dari pengadilan. perdata.
Ini kan persisian internal partai.
Ini semuanya sudah diperiksa segala sesuatunya.
Baik pengurusannya maupun muktamarnya pun juga sudah ada dalam pertimbangan.
Kita tuh nggak bisa melihat hanya Amar point by point.
Tapi melihat secara keseluruhan dari putusan itu.
Malah dianggap bahwa ya muktamar yang dilakukan oleh Romahur Muzi itu adalah muktamar yang tidak sesuai dengan.
Kalau memang putusannya ada Muktamar Surabaya di bawah Romahur Muzi tidak sah, bukankah itu sebuah hal yang jelas? Iya.
Cerita Muktamar Surabaya, cerita Muktamar Jakarta itu sudah cerita masa lalu.
Sudah kita tutup.
Ibarat main wayang itu sudah masuk kota.
karena maksudnya kita bicara putusan ma ya masalahnya
Kita bicara putusan ma.
Setelah terjadi putusan MA itu, ada putusan MA.
Ada proses mediasi pada saat itu.
Proses mediasi yang dipimpin oleh Menteri Hukum dan HAM dan bertempat di kantor Pak Menteri.
Nggak jalan itu mediasi.
Itu juga ada. Itu di.
Salah satu lima.
Nah, siapa yang memaksakan? Nggak jalan mediasinya itu.
Kalau mediasinya jalan, perkara-perkara di pengadilan pasti nggak ada lagi.
Ini saya Ini perkara semuanya masih ada.
Tapi waktu itu Anda datang mediasi.
Jalan aja untuk melihat aja. Datang dan
Tapi tidak ada kelanjutannya.
karena pak hamri datang lagi
Datang lagi habis Memang itu skenario yang mereka mau lakukan.
Seolah olah ada mediasi.
Dan kemudian dilanjutkan dengan islah.
Pak Yasona.
Pihak Romahur Muzi sendiri.
Masa kita di depan di kantornya.
Tapi begini aja gampang kok.
Posisinya dipaksa tidak waktu itu datang ke mediasi?
Kita mau melihat dulu.
Sekarang saya tanya, dipaksa nggak oleh Pak
Proses mediasi itu bisa terjadi kalau memang semua persoalan selesai.
Dibuatlah perjanjian perdamaian.
Ini nggak ada.
Waktu yang kata-kata disebut mereka Muktamar Islah Pondok Gede.
Itu pun Pak Jan Farid nggak ada.
Nggak ada semuanya.
Ada individu-individu datang terus.
Enggak, Ada.
Anda bayangkan Pak Indra ya.
Ada kesepakatan islah.
Ada kesepakatan nih.
Lima poin itu ada ya.
Salah satunya apa perselisihan. pertemuan aja,
Diselesaikan islah. Islah. Nggak.
Dan kemudian disepakati muktamad.
Muktamar diselenggarakan oleh Pak SDA dan Pak Romi.
Karena yang di P3 itu ya, yang berselisih itu awalnya adalah Pak Surya Dharma Ali.
Tapi masuk di pengadilan udah menyatakan Muktamar Jakarta.
Habis itu 48 orang pengurusnya Pak Jan Farid.
Ya, itu masuk di dalam kepengurusan hasil Ya, tapi masih ada berapa banyak lagi dari 100 Saya masih
Saya masih belum clear soal ada yang menyebutkan bahwa.
Tidak ada, makanya Pak Hamri mana kalau ada.
Kita akan lanjutkan lagi. Saya minta pendapat dari Mas Bayu Dwi Anggono.
Kita segera kembali setelah jeda berikut.
Jelas itu amarnya satu.
Saya yakin Mas Bayu tadi mendengarkan perbincangan adu argumen di segmen sebelumnya.
Soal putusan MA, ada problem tentang beberapa hal tadi.
Bisa dikah dijadikan acuan untuk mengesahkan sebuah SK Menkumham begitu?
Bagaimana Mas Bayu Anda melihat ini?
Iya, Mas Indra, saya sebenarnya tidak ingin terlalu membahas dalam soal putusan Mahkamah Agung tahun 2015 tersebut.
Karena faktanya saat ini memang atas dasar keputusan itu menteri memilih mengesahkan salah satu kubu Partai Persatuan Pembangunan.
Jadi lebih baik saat ini kita fokuskan.
Bahwa bagaimana terhadap kedudukan SK tersebut agar nanti dapat memberikan keadilan bagi kedua belah pihak.
Maka saat ini memang saya pikir dengan perkara ini telah beralih ke Pengadilan Tata Usaha Negara.
Pihak penggugat dalam hal ini ke P3 dengan Ketua Umum Bapak Ian Faris.
Nanti P3 kubu Ketua Umum Bapak Romahur Muzi bisa menjadi pihak intervensi.
Artinya dengan prinsip PT UN yang audi et altera.
saya pikir semua pihak didengar
Saya pikir semua pihak bisa menyampaikan argumen argumen tadi.
Argumen-argumen hukum yang saya pikir masing-masing punya argumen hukum.
Biarkan hakim yang akan menilai.
Karena sekali lagi kekuasaan kehakiman adalah kekuasaan yang merdeka sehingga tidak akan terpengaruh atas berbagai upaya-upaya politik.
Hakim akan memutuskan sesuai dengan fakta fakta persidangan.
Jadi maksud saya ingin saya sampaikan adalah saat ini Menteri telah mengambil putusan untuk mengesahkan P3 dengan Ketua Umum Romahur Muzi.
Itu.
Harus dianggap sesuai dengan asas peradilan usaha negara.
Masih dianggap sah SK tersebut.
Namun memang apakah menteri boleh, andai kata menteri mengambil sikap lain untuk kemudian berbalik meninjau SK itu?
Saya sekali lagi kalau ditanya dalam perspektif hukum administrasi negara dimungkinkan untuk meninjau kembali.
Tapi apakah menteri mengambil jalan itu tentu Pak Yasona Lawli lah yang paling tahu.

Saya boleh tidak ingin mendapatkan penjelasan bahwa ketika kemudian kembali ke soal.

Kemudian yang menggugat itu tidak mempermasalahkan karena sebenarnya kedua kubu ini adalah pihak yang tergugat ketika di MA itu.
Apakah mungkin tidak kemudian ini dieksekusi menjadi sebuah putusan untuk SK?
Pilihannya memang menteri, saya pikir menteri sebagai pejabat tata usaha negara, sebagai pejabat administrasi pemerintahan, dalam menjalankan kekuasaannya terikat pada dua hal.

bukan bebas tapi bebas dengan kekuasaannya
Terikat pada dua hal, yaitu peraturan perundang-undangan dan asas umum pemerintahan yang baik.

Di mana tentu kepastian hukum adalah terhadap putusan pengadilan yang itu akan berimplikasi kepada keputusan yang akan dikeluarkan oleh menteri.
Harusnya menteri membaca dengan cermat masing masing isi diktum putusan tersebut termasuk pertimbangan pertimbangan hukumnya.
Namun faktanya menteri setelah mengambil sebuah keputusan dan ya.
Keputusan itu nanti akan menguji pengadilan tata usaha negara karena sekali lagi kita tidak dalam kapasitas untuk menilai apakah tindakan menteri itu cacat hukum atau tidak.
Karena menteri tentu sebagai pejabat usaha negara punya wewenang untuk kemudian mengambil keputusan dengan menggunakan putusan MA itu atau menegasikan putusan MA tersebut, Mas Indra.
Jadi sekali lagi kita juga tidak bisa memaksakan menteri harus mengikuti putusan pengadilan meskipun memang seharusnya itu juga menjadi catatan kita bahwa pejabat tata usaha negara sebisa mungkin juga dalam tanda kutip tidak.
Menyimpang dari putusan pengadilan yang telah ada.
Mas Indra. Oke, baik.
Saya ingin agak ke depan sedikit ke.
Kemudian kembali ke Pak Humphrey begitu.
Ini informasinya bahwa Pak.
Dari Pak Jan Farid sendiri mengaku secara resmi.
Telah mengusung 76 calon kepala daerah.
Di Pilkada serentak 2017 mendatang.
Benar seperti itu. Betul. Dasarnya apa?
Kalau kemudian SK-nya belum ada di.
Ini sebelum kita mengajukan.
Permohonan pengesahan yang terakhir ini.
Pernah mengundang tujuh.
Dan memang mereka hadir.
Dan mereka minta rekomendasi kita.
Nah, sekarang jadi pertanyaan.
Kenapa kita belum mendapatkan?
SK Menteri Hukum dan HAM.
Tapi mereka minta rekomendasi.
Nah, itu jelas. Ditanya termasuk
Ada kekuatan hukum dari putusan.
Pengadilan yang berkekuatan hukum 601.
Jadi dari sini aja sudah kelihatan.
Memang inilah yang sebenarnya harus mendapatkan SK.
Nah, sekarang memang.
Sudah terdaftar belum?
Yang 76 tadi itu.
Sudah kita ajukan, sudah kita berikan.
Tetapi memang ada kendala.
Kendala di KPUD untuk itu.
Nah, jadi tapi sekarang.
Kalau memang kemudian.
Hasil kajian dari Menteri Hukum dan HAM ini.
Menyatakan bahwa memang putusan 601.
Itulah yang sebenarnya harus mendapatkan pengesahan.
Karena dari pendapat berbagai ahli hukum.
Mendukung hal tersebut.
Ya pihak dari Romahur Muzi harus menerima kenyataan.
Di daerah lain ini juga tidak kemudian.
Ada koalisi dengan.
Partai-partai yang menjadi pendukung.
Pemerintah yang lain juga? Oh, ada banyak.
Kalau itu kemudian terjadi SK-nya berubah.
Menjadi merubah nggak?
Saya kira tidak, itu sudah selesai.
Kalau soal pengusungan calon.
Itu jelas menetapkan.
Tidak bisa menarik kembali.
Tidak bisa mengganti.
Itu sudah jelas ya.
Kalau pertanyaannya tadi di daerah lain.
Dengan partai pendukung.
Banyak kami berkoalisi dengan PDIP.
Itu kalau tidak salah di catatan saya.
Di 31 daerah.
Belum yang dengan PKB.
Belum yang dengan Golkar.
Itu hampir semuanya kami berkoalisi.
Di hampir semua.
Di sebagian besar daerah itu.
P3 memang tidak bisa mengusung sendiri.
76 yang dicalonkan dari Pak Jan Farid.
Saya tidak tahu.
Calon ini yang datang ke Pak Hamre itu.
Karena ketidaktahuan saja gitu kan.
Juncto pasal 36.
Itu jelas bahwa.
Yang berhak mengusung.
Itu adalah kepengurusan partai politik.
Itu bunyi undang-undang.
Jadi ini bukan putusan MA versus SK Menkumham.
Ini adalah bunyi undang-undang.
Apa SK Menkumham itu.
Nah, saya cuma ingin komentar saja gitu loh.
Ini Pak Humphrey optimis banget.
Sepertinya Pak Menkumham.
Itu akan mengabulkan.
Dulu kubu Pak Yan itu.
Saya boleh istilah.
Pakai istilah memaki.
Maki lah kepada Menkumham.
Sekarang lagi agak.
Enggak, tapi memang ada memaki-maki.
Ada lah, itu nggak adil.
Intervensi, memaksakan kehendak.
Seperti itu ada tercada.
Sekarang lagi memuji-muji.
Nanti kalau ternyata tidak dikabulkan.
Karena bagi kami.
Ucapan Pak Menteri itu masih dalam tataran normatif.
Berdasarkan tupoksinya Pak.
yang tadi kita munculkan ya
Iya gitu loh.
Saya khawatir nanti malam ini memuji Pak Menteri.
Habis itu.
Dan kemudian musuhi lagi Pak Menterinya.
Gitu.
Kita kan udah punya dasar yang kuat.
Sampai kapan pun itu juga.
Putusan pengadilan itu tidak bisa dihilangkan.
Kalau SK bisa dihilangkan.
Nah, buktinya sekarang dikaji.
Yang MA.
Putusan pengadilan yang Mahkamah Agung ini.
Tapi tadi ada perdebatan kan?
Itu ada dasar.
Tapi itu dasarnya kita.
Tadi ada pertanyaan.
Bahwa apakah memang.
Bisa ditarik atau tidak.
Peraturan KPU nomor 9 tahun 2000.
Itu hanya ditetapkan ya.
Setelah adanya rapat pleno.
Dan berita acara oleh KPU.
Nah, sekarang kan belum ada rapat pleno.
Jadi kalau memang itu ada pembatalan.
Oleh SK-nya Romahur Muzi.
Dan diberikan pengesahan.
Itu kan terbuka peluang.
Jadi tidak sah ya maksudnya?
Yang P3 di.
Ya memang yang sah adalah kita.
Itu berpengaruh ke kandidat loh soalnya.
Termasuk kandidat kan tinggal menggantikan aja.
Itu sudah ditegaskan oleh ketua KPU.
DKI Jakarta Pak Sumarno.
Udah berkali-kali di berbagai media.
Itu kan KPUD.
Sekarang KPU yang lebih menentukan.
Kpu juga begitu Pak Hadar.
Nafis Gumai sudah tegas mengatakan.
Mengenai soal optimisme.

Perubahan SK ini dong.

kalau menurut lnu tadi ukurannya
Dari dulu kita menginginkan seperti itu.
Emang kita menginginkan seperti itu?
Bagaimana Pak kalau misalnya terjadi perubahan itu?
Bisa gugur satu kandidat nih.
Pak Menteri itu paham betul soal hukum.
Namanya juga Menteri Hukum dan HAM.
Sekarang ada gugatan di PT UN.
Ada gugatan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Yang diajukan oleh Pak Ian Farid dan Pak Dimyati.
Dan itu sudah ditolak.
Ditolak bukan secara materi.
Secara formal saja. Sekarang.
Tapi kita lihat dengan pemerintah ya nggak usah.
Kita nggak tahu.
Apa banding apa tidak.
Apa, minta ganti rugi sama presiden.
Itu yang dulu.
Sama Menko Polhukam. Dulu ya udah nggak usah lagi dong.
Yang baru diputus.
Cerita dulu.
minta ganti rugi sekarang maksudnya minta ganti rugi
Sekarang udah nggak ada masalah dengan pemerintah, ya kita baik. Mereka.
Ada masalah. Itu karena tidak dikabulkan.
Maka sejak April yang lalu itu mengajukan gugatan.
Ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Menuduh presiden.
Menko Polhukam.
Dan juga
Itu melakukan perbuatan melawan hukum.
Oleh semuanya itu.
Sudah selesai semua.
Menuntut ganti rugi.
Hubungan yang baik ya nggak perlu lagi di gugatan itu dilanjutkan.
Nah, selain itu gugat juga di PT.
Nah, di dalam gugatan di PT UN.
pak menteri itu tegas membela sk nya
Membela SK-nya.
Mengatakan tidak ada yang salah.

kalau ada pengesahan
tidak ada yang keliru
Pengesahan.
Tidak ada pelanggaran terhadap.
Hukum detailnya nanti akan berjalan.
Tetapi saya ingin tanyakan ini komitmen ini.
Karena ukurannya tadi sempat menggugat presiden.
Mengapa tadi?
Saya ingin tahu kondisi terburuk.
karena ingin tahu komitmen dari anda
Tidak ada seperti misalnya memaki lagi.
Atau kemudian menghujat pemerintah.
Misalnya tidak dikabulkan SK yang dipohonkan.
Sekarang nggak ada lagi memaki.
Nggak pernah memang memaki.
Itu hanya argumentasi secara hukum aja.
Nah, kalau gugatan itu diajukan.
Itu kondisi pada saat itu.
Nah, sekarang ini kita nggak perlu lagi ajukan gugatan kepada pemerintah.
Bahkan yang di Pengadilan Tata Usaha Negara pun juga.
Kalau memang sudah terjadi.
Dan sudah dibatalkan di.
tidak ada lagi
tidak ada lagi
jadi saya ingin tahu kondisi terburu

atau kemudian menghujat pemerintahan
misalnya tidak dikabulkan sk yang dipohonkan

kalau memang sudah terjadi
dan sudah dibatalkan dia

selesai kan di pengadilan

masuk langsung pemerintahan

Sekarang lebih kelihatan lagi.
Karena ada katakanlah soal pilkada sekarang ini.
Kita udah mendukung pemerintah.

Berani nggak cabut gugatannya dulu sebelum

Kalau ditulus, kalau memang tulus gitu, yakin betul gitu ya, cabut dulu gugatannya di PT UN ya. Soal
Karena kan soal waktu katanya. Cabut aja udah dulu, berani apa enggak gitu loh. Cabut dulu. Kalau disahkan baru dicabut.
Nah, kalau itu kan tidak akan sesederhana itu, gitu Kan itu kan itu kan juga satu katakanlah apa proses. Memang untuk dasar mencabut karena.
Sudah ada perdamaian. Baik, baik. Karena waktu kita sudah habis, tapi saya ingin minta satu saja. Kalau tadi.
Saya tanya terburuk ke Pak Humphrey, sekarang ke Pak Arsul. Kalau misalnya memang akhirnya beralih.
Nanti SK-nya masih tetap berada di koalisi pemerintahan tidak? Kita tidak pernah berpikir.
Bahwa SK itu akan beralih. Itu kan baru ya, baru apa ya, optimisme yang berlebihan lah.
Daerah yang sebelah atas pernyataan normatifnya Pak Menteri. Jadi tidak bisa menjawab pertanyaan saya ini sekarang ini berarti.
Bukan, ya tentu tidak bisa karena memang kita tidak membayangkan kecuali nanti ada.
Putusan pengadilan yang berkekuatan tetap, yang itu mungkin terjadi 2 tahun lagi, ya kita. 2 tahun lagi ya. Iya. Boleh nggak saya bilang?
Setiap langkah politik itu menimbulkan konsekuensi. Itu aja saya mau bilang ya. Oke.
Berarti saat tidak memilih mendukung kandidat petahana pilkada DKI sudah dipikirkan konsekuensinya.
Nah, kalau begitu berarti permohonan SK-nya dia itu adalah konsekuensi dari mendukung.
Tadi kan bilang kan tidak ada ini itu. Kalau kami ya tentu segala sesuatu politik itu pasti ada.
Konsekuensinya lah atas pilihan-pilihan yang dilakukan. Kita nantikan nanti seperti apa.
Kelanjutannya secara hukum begitu ya.
Semoga tidak ada maki-maki ataupun.
Tapi terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Arsul, Pak Amri.
Mas Bayu, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Prime News.